Basuki Cahayapurnama atau Ahok resmi menerima SK pengangkatan sebagai Komisaris Utama PT Pertamina Persero.
Nah, tidak cuma Ahok, pada Senin pagi Pertamina juga melantik satu direktur dan dua komisaris lainnya.
Tepat pukul 9 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat, Ahok tiba di Kementerian BUMN di Jalan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat.
Ahok mengaku dirinya diminta datang pada Senin pagi untuk menerima surat keputusan atau SK Kementerian BUMN atas penunjukannya sebagai Komisaris Utama PT Pertamina Persero.
Nah, Ahok memohon dukungan masyarakat atas tugas barunya ini.
Terhitung mulai hari ini tanggal 25 November 2019, Ahok resmi bertugas sebagai Komisaris Utama PT Pertamina.
Ditemani oleh Budi Gunadi Sadikin sebagai wakil komisaris.
Satu komisaris lainnya dari kalangan petinggi perwira Polri adalah Condro Kirono.
Pertamina juga melantik Emma Sri Martini sebagai Direktur Keuangan yang baru yang sebelumnya menjabat sebagai Direktur Utama PT Telekomunikasi Seluler.
Ya, saya harap tentu dukungan doa dari masyarakat ya. Terus juga dukungan informasi dari masyarakat.
karena fungsi saya kan pehatian
Pengawasan. Semakin banyak masyarakat melaporkan kepada kami, tentu kita akan lihat sistem istilahnya apa ya, kayak itu loh.
Istilahnya apa ya, customer service itu?
Enggak, jadi kan selalu dia ada nomor pengaduan kan di Pertamina punya.
Nah, kita harapkan semakin banyak ada nomor pengaduan, semakin banyak melapor, itu akan menolong kami melakukan pengawasan lebih baik.